Lembaga Lingkaran Survei Indonesia menemukan.
Bahwa pemilih berbasis komunitas digital.
Akan menjadi penentu pemenang Pilpres 2024.
Hal ini ditemukan dalam survei nasional.
Yang dilakukan LSI pada periode 24 Mei sampai 7 Juni 2000.
Dalam rilisnya, LSI menyatakan.
Para pengguna Facebook dan WhatsApp.
Meningkat tajam dibandingkan Pilpres 2019.
LSI mencatat pada 2017.
Menjelang pemilu 2024.
Jumlah pengguna platform media sosial lainnya juga turut meningkat.
Direktur Citra Publik Advertising LSI Ade Mulyana mengatakan,
Pemilih komunitas digital menjadi kantong terbesar pemilih.
50%. Bahwa fenomena mereka yang sekarang akrab dengan dunia digital.
Untuk di 2022 ini.
Nah, berarti otomatis kalau kita lihat 50.
Kalau dari temuan kita tadi kan memang ada 3 kantong suara besar.
Yang pertama untuk dunia digital ini.
Kemudian yang kedua itu pemilih dari segmen Wong Cilik.
Dan juga pemilih dari masyarakat Muslim.
Selain komunitas digital,
Dua kantong besar pemilih lain yang harus diperebutkan partai-partai.
Adalah Suara Wong Cilik.
Dan suara pemilih Islam.
Hasil survei LSI menunjukkan.
Memberikan dukungan untuk Partai Koalisi Indonesia Bersatu.
Yang terdiri dari Golkar, PAN, dan P3.
Pada pemilih pengguna WhatsApp,
Memberikan dukungan kepada poros PDIP.
Meski kalah di pemilih komunitas digital,
Poros PDIP unggul di segmen Wong Cilik.
Yang memiliki penghasilan di bawah 3 juta rupiah per bulan.
Arief Kurniawan, Himawan Amri, Jakarta.